Terima kasih Anda masih bersama After.
Terkait pengamanan, TNI dan Polri menyiapkan lebih dari 20.000 personel gabungan pada Hari Buruh Internasional 2018 pada hari ini.
Ya, sebanyak 20.000 personil disiapkan dari Polda Metro Jaya beserta jajaran Polres dan Polsek.
Untuk pengamanan May Day 2018 ini juga dibantu personil TNI dan Satuan Polisi Pamong Praja.
Kendaraan berat seperti barakuda dan water cannon juga telah disiagakan di depan istana.
Peserta aksi sudah mulai terlihat di kawasan Silang Monas, Jakarta Pusat sejak pagi.
Direncanakan sekitar 150 ribu buruh akan melakukan aksi di depan istana dengan titik kumpul di Patung Kuda.
Dilanjutkan aksi jalan ke depan istana.
Direncanakan aksi dimulai pada pukul 10 sampai 1 siang.
Usai menggelar aksi di depan istana, buruh akan bergerak menuju Istora Senayan untuk merayakan Hari Buruh Internasional.
Serta mendeklarasikan calon presiden 2019, Kapolres Jakarta Pusat.
Roma Hutajulu mengimbau agar aksi kali ini aman dan massa diharapkan sudah membubarkan diri dengan tertib nanti pukul 18.
TNI dan Polri menghimbau dan berharap agar pelaksanaan daripada perayaan Hari Ulang Tahun Buruh ini.
Dapat dilaksanakan dengan baik, tertib, dan lancar, mengikuti aturan, serta menghormati hak-hak publik orang lain.
Sesuai aturan, kita harapkan sebelum jam.
18.00 teman-teman buruh sudah bisa membubarkan diri dengan tertib.
Dan selanjutnya kita akan pantau langsung situasi di kawasan Istana Merdeka.
Yang akan menjadi titik akhir penyampaian aspirasi para buruh. Sudah ada rekan kami Albi Pratama di sana.
Baik, Albi, selamat pagi Albi.
Ini kan sudah diberitahu sebelumnya bahwa sudah ada larangan untuk melakukan long march ke arah depan istana.
Namun masih tetap dilakukan.
Peta pengamanan di sana, Albi, dan juga rekayasa lalu lintas walaupun ini hari libur.
Tapi untuk mencegah kemacetan yang akan terpusat di lokasi-lokasi tempat buruh ini.
Berada begitu Albi, apa yang akan dilakukan oleh pihak kepolisian?
Saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan begitu jelas di sini karena memang cukup ramai juga.
Tapi yang bisa saya tangkap adalah saat ini memang yang tadinya direncanakan bahwa acara Long March.
Ataupun acara penyampaian aspirasi di depan Istana Presiden yang dilakukan.
Memperingati Hari Buruh Internasional ini sendiri sudah dilakukan sejak pukul 10 tadi.
Nah, saat ini di belakang saya sejumlah iring-iringan dari buruh ataupun sejumlah Konfederasi Buruh Indonesia.
Yang sudah melakukan kegiatan pada pagi tadi di kawasan Patung Arjuna Wiwaha ataupun Patung Kuda.
Sekitar pukul 10 saat ini sudah mulai bergerak menuju ke arah depan Istana Presiden.
Dan di sana juga sudah disediakan sejumlah lahan ataupun tempat yang nantinya bisa diisi oleh sejumlah buruh.
Untuk melakukan orasi ataupun menyampaikan.
Sejumlah aspirasi terkait dengan peringatan Hari Buruh Internasional pada tanggal 1 Mei 2018 ini.
Yang memang biasa disebut sebagai May Day, seperti itu Hanum dan juga Anissa.
Nah, saat ini memang sejumlah iring-iringan sudah mulai bergerak ke arah sana untuk melakukan orasi sendiri.
Dan akan dilakukan sampai dengan pukul 1 siang nanti di depan Istana Presiden.
Nah, setelah mereka nantinya melakukan orasi sampai dengan pukul 1 ataupun pukul 13 waktu Indonesia Barat nanti.
Iring-iringan ataupun kelompok dari buruh ini sendiri akan langsung bergerak.
Menuju ke kawasan Senayan.
Ada dua fokus lokasi yang nantinya akan diisi di kawasan Senayan sendiri setelah melakukan kegiatan di depan Istana Presiden sendiri.
Yaitu di kawasan gedung DPR MPR RI dan juga di Istora Senayan.
Karena memang di Istora Senayan nantinya akan ada acara yang memang diperuntukkan untuk perkumpulan.
Ataupun sejumlah konfederasi dari buruh yang ada di Indonesia sendiri.
Sedikitnya ada 35 kelompok buruh yang nantinya akan berkumpul di sana untuk melakukan konsolidasi.
Dan juga akan ada pertemuan yang dilakukan karena memang rencananya.
Akan ada calon Presiden Republik Indonesia tahun 2019 yaitu Prabowo Subianto.
Yang juga akan diundang oleh pihak dari salah satu konfederasi serikat buruh sendiri.
Nah, sekarang memang iring-iringan sudah terlihat mulai melandai karena memang sudah bergerak ke arah sana misalnya.
Jika bisa saya informasikan ataupun gambarkan, Anissa dan juga Hanum.
Dan nantinya orasi-orasi sendiri akan menuntut sejumlah hal.
Ada tiga tuntutan utama memang yang akan disampaikan.
Yang pertama adalah terkait dengan meminta diturunkannya harga BBM.
BBM dan juga sembako.
Lalu diturunkannya harga tarif dasar listrik dan juga meminta upah yang layak bagi para buruh.
Tetapi itu juga belum termasuk dengan sejumlah tuntutan-tuntutan lain.
Seperti misalnya direvisinya PP nomor 78 tahun 2015 terkait dengan upah dari buruh sendiri.
Lalu terkait dengan peraturan Presiden tahun 2018 nomor 20 terkait dengan tenaga kerja asing.
Yang memang dirasakan oleh sejumlah pekerja ataupun buruh ini sendiri.
Mengancam kegiatan bekerja mereka karena dianggap akan mengambil.
Lahan bekerja mereka sendiri.
Dan mereka menyatakan bahwa dengan adanya tenaga kerja asing yang ada di Indonesia sendiri,
Tidak hanya meminimalisir lahan kerja, tetapi juga meminimalisir tenaga ahli tenaga ahli.
Yang sebenarnya memiliki potensi di Indonesia untuk dapat melakukan kinerja-kinerja di
Di lahan-lahan strategis yang saat ini tengah digarap oleh pihak pemerintah.
Ataupun swasta sendiri dalam rangka pembangunan di Indonesia.
Begitu Hanum dan juga Anissa.
Baik, terima kasih Albi Pratama atas laporan langsung Anda.
Kami akan terus tunggu perkembangannya terkait dengan aksi.
May Day pada hari ini. Selamat kembali bertugas dan jaga diri Anda.
Mungkin Albi juga tidak boleh lupa, kita juga tidak boleh lupa bahwa kita juga buruh gitu ya.
Selamat Hari Buruh, Anissa. Dan
Hari Buruh Internasional ya.